Asasi anak Tanjung Batu Muhammad Pazi tahun ini tercapai.
Selain berhasil mengibarkan Sang Saka Merah Putih di Istana Merdeka,
Ia juga dapat bertemu sosok yang paling ia rindukan.
Sang ibu kandungnya.
Yang telah berpisah dengannya selama 13 tahun.
Menjadi Paskibraka Nasional membawa berkah bagi Muhammad Pazi.
Siswa SMA Negeri 1 Kundur, Tanjung Batu, Kepulauan Riau.
Tidak hanya bisa bertemu dengan sahabat-sahabat baru dari seluruh penjuru Indonesia.
Ia juga bisa bertemu dengan ibu kandungnya yang terpisah 13 tahun lamanya.
Sang ibu bernama Catiami berpisah dengan suaminya 13 tahun lalu dan meninggalkan Pazi.
Catiami berhasil dikontak tim CNN Indonesia di Subang, Jawa Barat.
Dan pada perayaan kemerdekaan Indonesia.
Ia datang ke Istana Merdeka, Jakarta.
Usia 13 tahun gitulah.
Dari kelas 1.
SD itu udah nggak jumpa lagi sama ibu.
Ini kali pertama Pak Aziz ketemu sama Ibu?
Gimana mungkin boleh tadi diceritakan?
Senang gitu, udah lama nggak jumpa sama mama.
Perjalanan cukup berat, Ibu, ya, menuju ke sini.
Gimana Bu dengan Pazi sebagai salah satu?
Saya bangga Paji sebagai anak saya.
Nggak tahulah saya harus berkala apa gitu kan.
Saya benar-benar bangga.
Dia membanggakan orang tua.
Bikin orang tua.
Bu Jatiami mungkin bisa diganggu sedikit, Bu.
Ini kalau misalnya sosok Pazi yang Ibu ingat waktu kecil dengan sekarang gimana, Bu?
Memang inilah impian dia.
Dari kecil dia orangnya super aktif.
Lincah, semua pengen tahu.
Mimpi si anak Tanjung Batu terwujud.
Tangis bahagia terlihat jelas di wajahnya.
Sebab di balik ketangguhan dan kedewasaan.
seorang anak yang berpengalaman

Sana tetaplah seorang anak yang membutuhkan kasih sayang ibunya.